Anjing pelacak Senin siang dikerahkan untuk mencari titik ketiga kerangka bayi korban pembunuhan yang diduga dilakukan oleh R di Kelurahan Tanjung, Kecamatan Purwokerto Selatan, Banyumas.
Seekor anjing pelacak menyisir beberapa titik di lahan milik Prasetyo Tomo.
Hasil penyisiran ditemukan satu kain yang diduga digunakan untuk membungkus bayi yang terkubur atau yang dikubur di lahan itu.
Pencarian dengan anjing pelacak menjadi tontonan warga yang memadati kawasan itu.
Hingga kini polisi masih melakukan pemeriksaan lebih lanjut terhadap R, terduga pelaku yang sudah ditangkap.
Dari proses pengembangan yang bersangkutan mengakui bahwa ada 3 lagi yang dikuburkan di TKP yang pada saat ini kita di sini rekan-rekan.
Ada 3 TKP, sedang dilakukan penggalian. Untuk hari ini mudah-mudahan bisa ketemu yang 3.
Kerangka terakhir rekan-rekan.